Kita mulai informasi pertama dari Gorontalo.
Terjadi kerusuhan di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Gorontalo Rabu dini hari tadi.
Petugas bersenjata lengkap dari Polda Gorontalo langsung diterjunkan untuk melakukan penjagaan di sekitar Lapas Gorontalo.
Kerusuhan dipicu kejadian atau penikaman yang dilakukan penghuni lapas pada Selasa malam kepada seorang anggota polisi.
Kemudian polisi yang hendak menangkap pelaku justru mendapat perlawanan dari para penghuni lapas yang lainnya.
Rabu pagi polisi belum berhasil masuk ke dalam lapas Gorontalo.
Situasi lapas Gorontalo sendiri kian mencekam karena telah dikuasai para penghuni lapas yang terus melakukan pelemparan benda berbahaya dari dalam lapas.
Polisi akhirnya berhasil masuk ke dalam lapas dan berhasil menangkap dua orang narapidana yang diduga menjadi otak pelaku penikaman anggota polisi.
Hingga Rabu siang, petugas masih berjaga di sekitar lapas dan masih melakukan penyisiran.